Dengan ini, aku akan menjatuhkan hukuman untukmu.
Dalam bentuk membaktikan diri kepada rakyat Pajajaran.
Dengan waktu yang kelak akan ditentukan kembali.
Dalam menjalani hukuman ini, Raka harus mentaati aturan dan.
Lebih baik sekarang kita kembali, Raka, dan mencari tahu situasi yang sebenarnya.
Tapi yang paling penting adalah dalam situasi ini kita jangan gegabah.
Hebat ya, Min.
Raden Kian Santang mah bener-bener.
Ya pasti atuh Ki Aman.
Siapa dulu dong pamannya?
Aja. Nih, pamannya tuh.
Siapa paman atuh? Pan pamannya ini Ki Amin.
Ini pamannya mah kiamat.
Ki Aman mah pembantunya.
Kalau mau menghina orang itu ngaca dulu atuh.
Kalau saya pembantu.

Sama. Hidup.
atuk sekarang kayak apa
Santang.

kasih mama semua
Tanganku sakit sekali.
Ini semua gara-gara serangan Walang Sungsang dan Kian Santang.
Yang tepat mengenai dadaku.
Tolong bantu aku, Nak.
Kita mengalami hal yang sama.
Sekarang lebih baik kita saling menyembuhkan.
Bahwa akulah putranya.
Kerajaan Pajajaran, Ibunda.
Tunggulah sebentar, putraku.
Ini bukan waktu yang tepat.
Apalagi dengan keadaan Bunda yang seperti ini.
Harus sampai kapan ibunda aku harus menunggu?
Sampai kapan, Ibunda?
Tunggulah sampai ibunda sembuh.
Nanti Ibunda akan bicarakan lagi pada ayahmu.
Dan tunggu juga sampai masalah uakmu Amuk Maruko.
Kian Santang sepertinya sudah tiba di istana.
Cobalah kau melihatnya.
Beraninya kau berlaga seperti ini di istana.
Nanti aku sudah jadi putra mahkota.
Kau akan kuhabisi.
Orangnya buat saya.
takut buatnya buat saya
Ingat umur.
Dengan ini aku akan menjatuhkan.
Dalam bentuk membaktikan diri.
Kepada rakyat Pajajaran.
kepada rakyat raja jara
Yang kelak akan ditentukan kembali.
Dalam menjalani hukuman ini.
Raka harus mentaati.
dan perintah dari rakyat
Dan perintah dari Raka.
Tidak boleh ada amarah.
Raka harus menjalani hukuman ini.
Ada orang yang melihat.
Jika dia tidak melakukan.
Secara sungguh-sungguh.
Tidak akan segan segan.
Hukuman yang lebih berat lagi.
hukuman yang lebih berat lagi
Aku

hukuman yang lebih berat lagi
hukuman yang lebih berat lagi
Raka bisa bersikap sabar.
Dalam menjalani.
hukuman yang lebih berat lagi
hukuman yang lebih berat lagi
Aku akan perintahkan beberapa prajurit.
Jika ada sesuatu yang.
Tidak diinginkan terjadi.
Sang penguasa kerajaan Pajajaran.
Yang sangat disegani oleh semua orang.
Aku akan melaksanakan hukuman ini dengan sebaik-baiknya, Rai.
Dan aku juga berjanji.
Aku akan mengembalikan kepercayaan Rai kepadaku.
Aku berjanji, Rai.
Harus memberikan kesempatan kedua.
Semoga dia benar-benar mempunyai tekad.
Untuk memperbaiki diri.
Sendiri.
Dan membersihkan namanya.
Sampai benar-benar dihukum mati.
Itu akan menimbulkan gejolak di Japura.
Yang mungkin akan merugikan.
Pajajaran. Nah, sambalnya teh sudah jadi. Sekarang tinggal bikin minum.